Presiden Jokowi kembali mengingatkan para menterinya untuk fokus pada tugasnya meski tahapan pemilu 2024 akan dimulai Juni mendatang.
Presiden Jokowi ingin agenda strategis nasional yang jadi prioritas bersama bisa terselenggara dengan baik.
Sentilan Jokowi kepada para pembantunya disampaikan pada sidang Kabinet Paripurna Senin kemarin.
Apakah Jokowi mulai gerah dengan manuver para pembantunya, para menterinya yang ngebet maju kontestasi Pilpres 2024?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama Kedeputian 4 KSP, Johannes Joko.
Selamat sore, Mas Joko.
Selamat sore, Mbak. Sehat selalu, Mbak.
Dan pakar komunikasi politik Universitas Paramadina Hendri Satrio. Selamat sore, Mas Hensat.
Selamat sore Mbak Rifana, Mas Joko, selamat sore.
Oke, saya mau ke Mas Joko terlebih dahulu.
Mas Joko, Presiden ini lagi-lagi meminta para menterinya untuk fokus bekerja agar agenda strategis nasional.
Yang menjadi prioritas bersama ini betul-betul bisa terselenggara dengan baik.
Meskipun pemilu 2024 akan digelar Juni mendatang ya, tahapannya sudah dimulai.
Maksudnya apa nih pernyataan Presiden? Apakah Presiden merasa menterinya sudah tidak ada yang fokus bekerja saat ini?
Tapi sibuk pencitraan sana sini.
Ya, Mbak Fis, sebelumnya saya ingin yang pertama kita jangan gunakan diksi-diksi yang menggunakan arah rasa gitu, Mbak.
Macam. Karena menurut saya apa yang dilakukan, karena itu kan adalah ungkapan emosi.
Sementara apa yang dilakukan oleh presiden adalah sejatinya itu merupakan kewenangan dan otoritas beliau sebagai seorang pemimpin untuk selalu memberikan arahan kepada anak buahnya.
Selalu mengingatkan anak buahnya untuk melakukan tindakan tindakan dan kerja kerja sesuai dengan yang sudah ditentukan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Bahwa presiden mengingatkan menterinya itu sebagai sesuatu yang wajar.
Karena memang sebagai seorang pemimpin beliau harus mengingatkan anak buahnya.
Karena justru menjadi tidak wajar ketika sebagai seorang pemimpin dalam sebuah institusi, entitas apa pun, pemimpin itu tidak memberikan arahan.
Karena itu sangat berbahaya.
Karena seluruh proses berjalan autopilot.
Dan untuk negara sebesar Indonesia ini kalau dijalankan dengan autopilot.
Itu sangat berbahaya.
Maka wajar presiden memberikan arahan.
Dan yang ketiga, kalau kita mau melihat pidato yang dilakukan Bapak Presiden pada sidang paripurna kabinet kemarin itu secara utuh.
Maka kita akan melihat bahwa sebenarnya yang menjadi kaitan sebenarnya presiden itu mengingatkan bahwa para menteri dan lembaga itu harus bersiap.
Harus betul betul melakukan dan mengawal agenda agenda.
Prioritas nasional, agenda prioritas nasional yang dimaksud adalah dia tidak pisah dengan poin ke-6, yaitu tahapan pelaksanaan pemilu 2024.
Dan ini menjadi bukti bahwa Bapak Presiden memiliki komitmen kuat.
Sehingga keraguan keraguan yang di awal awal kemarin banyak disampaikan oleh berbagai pihak terhadap keinginan perpanjangan maupun tiga periode.
Itu terjawab sekaligus dalam statement Bapak Presiden ini bahwa beliau sangat komit untuk.
untuk menyuapkan pemilu dua ribu dua puluh empat

Oke, Mas Joko, bahwa tugas presiden sebagai leader ataupun sebagai pemimpin adalah mengingatkan para pembantunya, mengingatkan para menterinya.
Tapi apakah kemudian Presiden ketika mengingatkan para pembantunya, Presiden sudah melihat bahwa gelagat para pembantunya sudah lebih sibuk mempersiapkan diri pada kontestasi Pilpres ketimbang fokus menyelesaikan tugas-tugas kementeriannya?
Mas Joko, itu dulu yang harus Anda jawab.
Kita kembalikan lagi, Mbak.
Bahwa sebenarnya yang diingatkan Presiden itu adalah kementerian dan lembaga yang terkait dengan pelaksanaan pemilu 2024 gitu.
Karena kurang lebih kata-kata Bapak Presiden yang berkaitan dengan tahapan pemilu 2024 yang akan dimulai pada tahapan dimulai tahapan pada tengah tahun ini.
Maka menteri dan lembaga fokus pada tugasnya masing-masing.
Adalah yang dimaksud adalah kementerian dan lembaga yang terkait dengan pemilu begitu.
Mereka diminta untuk mempersiapkan Kemendagri.
Kemudian teman teman di KPU, kemudian juga teman teman yang ada di Menko Polhukam, itu fokusnya lebih ke situ begitu.
Bukan dalam kaitan lebih besar terkait kinerja pemerintahan, terkait situasi situasi yang lain.
Benar bahwa yang disampaikan Bapak Presiden ketika di awal ada poin 1, 2, 3, 4, 5 itu dalam kaitan konteks global.
Itu Bapak Presiden sebenarnya mengingatkan hati-hati dalam situasi global.
Artinya presiden tidak masalah ya kalau misalnya para menterinya kemudian bermanuver mempersiapkan diri untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024, tidak ada masalah ya.
Yang penting fokus bekerja mempersiapkan pemilu begitu kalau misalnya saya bisa rangkum apa yang Anda sampaikan tadi.
Yang terpenting adalah satu, Mbak, ini kalau kita mau bicara tentang yang mempersiapkan fokus pemilu, itu satu problematika sendiri.
Tetapi ada satu hal lagi yang harus
Harus diingat bahwa presiden itu punya indikator indikator kinerja kinerja, tujuan tujuan dari program program yang sudah dideklar di awal.
Dan itu yang menjadi pegangan Bapak Presiden.
Sejauh memang program program itu, memang kinerja kinerja itu masih pada on the track seperti itu, maka semua hal itu bisa dilakukan.
Oke, saya mau minta analisisnya Mas Hensat, betul tidak sih?
Sama tidak sih dengan apa yang disampaikan oleh Mas Joko tadi bahwa fokusnya presiden itu lebih kepada kementerian-kementerian.
Untuk mempersiapkan diri menyiapkan pemilu dua ribu.
Bukan kepada para menteri yang sibuk memoles dirinya, sibuk bersilaturahmi ke sana kemari dan melupakan tugas-tugasnya.
Tapi lebih sibuk untuk berkontestasi pada pemilu 2024.
Mas Hensat, analisa Anda seperti apa?
Kalau menurut saya boleh Mas Joko menyampaikan seperti itu.
Dan kemudian kalau kemudian warga masyarakat banyak melihat sebetulnya ini adalah teguran halus.
Dari Presiden Jokowi kepada menterinya juga tepat saja.
Mbak Rifana, sejarah itu tidak pernah mencatat kegagalan dan keberhasilan para menteri.
Yang dicatat oleh sejarah itu adalah keberhasilan dan kegagalan presiden.
Jadi sangat wajar kalau kemudian Pak Jokowi mengingatkan timnya, para menterinya untuk juga fokus bekerja.
Terlepas apa yang disampaikan oleh Mas Joko tadi bahwa sebetulnya hanya ada kaitannya dengan pemilu.
Tapi kalau saya melihatnya ini adalah sebuah

Bahkan saya kalau kemudian Pak Jokowi mau mengganti menterinya di injury time ini juga menurut saya fine fine aja.
Kalau tidak terjadi gol-gol cantik di injury time, nanti yang disalahin kan juga Pak Jokowi.
Maka kalau kemudian mau ganti pemain di injury time, silakan saja.
Sebab kalau dihitung Mbak Rifana paling hanya lima enam.
Menteri saja yang kemudian terlihat aktif sekali mempopulerkan diri untuk ajang pemilihan.
Siapa aja itu Mas Hensat? 5 atau 6 itu siapa aja?
Coba apakah itu kemudian yang disasar oleh presiden?
Siapa aja 5 atau 6 menteri Kabinet Indonesia Maju yang kemudian bisa saja mempersiapkan diri pada kontestasi Pilpres?

Ini kan ketebak Prabowo, Sandiaga Uno, Erlangga.
Hartarto, Erick Thohir gitu ya.
Kemudian juga pernah disebut Gus Yakut gitu ya.
Jadi sebetulnya 5-6 menteri ini kalau kemudian diganti juga bakal baik-baik aja kabinetnya.
Bahkan menurut saya akan lebih kuat kabinetnya nanti.
Karena tadi saya lihat juga KSP sudah memperingatkan bahwa jabatan menteri ini jangan digunakan untuk keperluan pribadi.
Strong dan harus didukung oleh.
Bahwa silakan saja.
Para menteri, para tokoh.
Yang saat ini mendapat tugas menjadi menteri.
Untuk meningkatkan elektabilitas.
Tapi jangan sampai.
Kemudian tugas Anda sebagai menteri ini.
Takutnya kan begini, Mbak Rifana.
Yang saya takutkan ini.
Saya menduga ya, sebetulnya.
Presiden Jokowi juga.
Mempersilahkan para menteri.
Untuk mempopulerkan diri.
Kita akan bahas itu nanti, Mas Hensat.
Jokowi sudah mempersilahkan para menterinya.
Mempopulerkan diri, ini nggak bisa disalahin.
Juga kalau menterinya menggunakan.
Jabatan menteri untuk.
Mbak Rifana. Ini kan sebuah hal yang
Apa ya, tesis antitesis.
Mas Hensat, sebelum sampai ke restunya.
Presiden kepada para menteri untuk
Mempopulerkan diri, tapi saya ingin tanya ya, karena menarik.
Sekali setelah presiden.
Mengatakan meminta para menterinya.
Untuk tetap fokus bekerja meskipun.
Tahapan pemilu 2024 akan dimulai.
Deputi KSP Jaleswari Pramoda.
Wardani mengeluarkan keterangan pers.
Bahwa KSP mengingatkan.
Menteri tidak menggunakan jabatan untuk kepentingan.
Pribadinya lebih keras.
Pesannya ini memang atas perintah Jokowi?
Bicara, kalau kemudian Pak Jokowinya.
Pola para menterinya itu ya udah.
Mereka akan biasa-biasa aja.
Mungkin para menterinya itu juga bilang.
Siapa yang ngomong KSP? Ah ya udahlah.
Orang bos saya presiden. Presiden.
Nggak apa-apa ya udah silakan aja mau keras keras keras.
Apa juga paling
Tinggi mereka senyum aja.
Jadi kalau teman-teman KSP.
Kemudian bersuara keras.
Nggak didengerin oleh para menteri ya jangan sakit.
Hati juga. Tapi menurut saya.
Apa yang dilakukan oleh teman-teman KSP.
Ini harus didukung.
Dan harus diapresiasi untuk mengingatkan.
Para menteri untuk tidak menggunakan.
Fasilitas negara untuk.
Kepentingan pribadi. Oke, saya mau tanya.
Ke Mas Joko. Mas Joko, rekan Anda.
Mbak Jaleswari Pramodawardhani mengeluarkan.
Pernyataan pers mengingatkan para menteri.
Untuk tidak menggunakan jabatannya.
Demi kepentingan pribadi pada pemilu 2024.

Setelah Presiden Jokowi mengingatkan para
Pembantunya untuk fokus bekerja.
Meskipun tahapan pemilu 2024 ini.
Akan dimulai. Ini tidak ada korelasinya ya?
Karena memang seperti yang disampaikan.
Pak Hendri Satrio tadi, Mbak.
Penafsiran liar itu terjadi.
Di masyarakat begitu terkait dengan.
Pidato Bapak Presiden.
Terkait itu makanya Bu.
Deputi, Bu Jales itu.
Memberikan satu penegasan.
Bahwa ini sebenarnya di satu sisi.
Pemilu itu jangan dicampurkan.
Kepentingan masyarakat yang
Lebih luas dalam hal ini dalam mengatur.
Saya ingin tanya ya, Presiden merasa terganggu.
Tidak sih ketika anak buahnya, ketika
Para menterinya kemudian datang.
Silaturahmi ke sana kemari ke pesantren.
Baliho, kemudian hadir di acara-acara.
Hiburan begitu ya.
Dan menggunakan fasilitas fasilitas kementeriannya.
Untuk memopulerkan dirinya, itu presiden.
Tidak keberatan sama sekali ya? Atau memang presiden
Mendukung cara-cara itu, Mas Joko?
Kami itu kan sebenarnya ranah monitoring.
Dan evaluasi kerja kementerian.
Begitu, Mbak. Jadi selama patokan-patokan.
Yang dilakukan oleh.
Para kementerian ya kita memonitornya dari itu.
Apakah itu menjadi tindakan tindakan?
Kepentingan Pilpres 2024.
Itu ranahnya ada di ranah politik.
Ranah politiknya para.
Menteri. Kalau kami di KSP.
Clear, ranah kami adalah ranah.
Sehingga selama indikator-indikator itu.
Memang masih sesuai dengan.
Target-target, dengan rencana-rencana.
Agenda nasional, maka.
Itulah yang masih kami pegang begitu.
Oke, dari hasil monitoring KSP.
Ini sesuai nggak menteri-menteri yang
Tadi disebutkan oleh Mas Hensat kemudian.
Mereka bermanuver mempopulerkan.
Diri, tapi hasil kerjanya.
Bagaimana kalau menurut monitoring KSP?
Ya sekali lagi.
Ini sesuai.
Masih on the track semua sesuai capaian-capaian.
Dengan program strategis nasional.
Itu terbukti dengan salah satunya.
Misalnya pertumbuhan ekonomi.
Kuartal pertama kita dua ribu.
Itu lumayan tinggi, poinnya 5.
Kalau nggak salah. Bandingkan dengan.
Negara-negara lain, pertumbuhan ekonomi.
Kita masih on the track. Pada penanganan.
Pandemi COVID juga kita
Lihat sendiri hari ini.
Amat melandai, kemudian juga.
Pada manajemen kemarin arus mudik.
Walaupun masih ada beberapa.
Kekurangan di sana sini, tetapi relatif.
Hampir semua pihak mengatakan bahwa.
Penanganan arus dan balik.
Kemarin manajemennya berjalan dengan
Oke, Mas Hensat, saya mau tanya, kalau menurut monitoringnya
Empat menteri yang tadi Anda sebutkan.
Begitu ya, masih on the track begitu ya.
Sehingga ketika mereka berusaha untuk
Mempopulerkan dirinya itu sah-sah saja.
Asalkan kinerjanya itu baik-baik.
Tapi apakah menurut Mas Hensat
Presiden ini menilai manuver politik para menterinya.
Sudah terlalu berlebihan begitu ya.
Mengganggu kerja kabinet.
Dan mengkhawatirkan atau seperti apa sih, Mas Hensat?
Ya, selama belum.
Di reshuffle, Mbak Rifana, itu.
Berarti baik-baik aja.
Kalau mau presiden keberatan.
Ya reshuffle aja, jadi nggak usah.
Kebanyakan wacana gitu.
Nah, sampai saat ini menurut
Saya sih nggak perlu jadi pengamat.
Politik ya buat masyarakat untuk.
Menilai bahwa Pak Jokowi.
Fine fine aja sama para menterinya.
Justru itu khawatir saya.
Kalau Pak Jokowi merasa.
Tidak terganggu dengan para menteri yang
Melakukan manuver manuver politik.
Ada pertanyaan besar nantinya apakah.
Pak Jokowi berkepentingan dengan.
Manuver-manuver mereka. Apakah Pak Jokowi
Berkepentingan agar salah satu.
Di antara menterinya harus.
Menjadi penerus dia nanti sebagai presiden.
Nah, hal-hal seperti ini kan akhirnya muncul.
Kalau menurut saya presiden.
Yang baik itu harusnya.
Justru tidak mendukung siapa pun.
Bukan mendukung semua, tapi tidak mendukung siapa pun.
Sehingga tidak ada.
Keberpihakan dari negara.
Pada saat pemilu.
Dilakukan. Pertanyaan-pertanyaannya jadinya.
Begitu, Mbak Rifana.
Manuver manuver yang dilakukan oleh
Para menterinya ini memang atas pengetahuan.
Dan restu bahkan didorong oleh presiden ya?
Saya sih yakinnya.
Begitu, bahkan jangan-jangan.
Para menteri ini sudah.
Kena tepuk pundaknya Pak Jokowi.
Pak Jokowi terkenal tuh ya.
Tepuk pundaknya, semuanya ditepuk pundaknya.
Jadi ya mereka pede-pede aja.
Untuk maju dan.
Berjuang. Bahkan saya yakin.
Menteri yang lain gitu ya.
Kan kita ada 34 tadi.
Disebut sama saya 35, berarti ada 29.
Yang lain, saya rasa juga.
Kalau ada kesempatan maju jadi presiden.
Dan jangan dilupakan dari nama-nama tadi.
Kan ada nama Menko Menko juga misalnya.
Kayak Pak Mahfud MD.
Yang pernah namanya masuk.
Ke dalam bursa capres cawapres.
Belum lagi ada beberapa.
Ketua umum partai seperti.
Akan tanya nanti pernyataannya Mas.
Hensat tadi kepada Mas Joko, apakah kemudian Presiden
Presiden memang sengaja membiarkan, memang berkepentingan begitu ya dengan manuver-manuver para pembantunya. Tapi
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN.
Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan.
Perbincangan kita dengan para narasumber. Mas Joko, tadi.
Sebelumnya Mas Hensat sudah mempertanyakan ya, kalau memang presiden.
Kemudian baik-baik saja dan cenderung merestui manuver para menterinya yang.
Kemudian mempersiapkan diri untuk pemilu presiden 2024 patut dicurigai, patut.
Pundak memberikan harapan kepada seluruh menterinya yang ingin.

Berlangsung dengan capaian-capaian terukur dengan target-target yang sudah ditentukan. Yang menjalankan.
Para menteri-menterinya, Mbak. Nah, dalam prosesnya ketika menteri-menteri itu menjalankan kinerja itu, apalagi
Kita memasuki tahun politik, maka anggapan anggapan masyarakat bahwa itu bagian dari kampanye, itulah yang seharusnya.
Harus kita luruskan. Karena siapa pun hari ini pejabat-pejabat publik yang melakukan kerja-kerja dengan cepat, dan ini sebenarnya momentum kalau tinggal 2 tahun ini siapa pun yang ingin maju ya silakan saja.
tetap bersama kami di cnn indonesia newsroom
Dalam situasi geopolitik yang
Sedang tidak baik-baik saja.
Hati-hati bahwa saat ini kita dalam situasi.
Pandemi yang belum.
Situasi itu ada turunan turunan yang harus.
Diantisipasi agar jangan sampai.
Masyarakat menjadi korbannya. Begitu, Mbak.
Oke, Mas Joko singkat saja, artinya.
Presiden sama sekali tidak berkepentingan ya.
Menjadi kingmaker dari.
Para menteri di kabinetnya yang akan maju dalam.
Kontestasi Pilpres 2024. Saya perlu jaminan.
Itu dari istana?
Saya tidak dalam posisi untuk bisa memberikan.
Jaminan itu, Mbak. Tetapi.
Yang harus kami pastikan, yang bisa.
Kami pastikan adalah Bapak.
Presiden memiliki komitmen sangat.
Kuat untuk betul betul.
Yang sudah beliau canangkan.
Apalagi target-target itu.
Kemarin sempat terhenti gara gara.
Pandemi COVID selama 2 tahun.
Dan cukup menyedot anggaran anggaran.
Kita yang luar biasa.
Oke, Mas Hensat, singkat saja.
Kalau misalnya kemudian.
Kondisi ini terus berlanjut, para menteri.
Sibuk pergi ke sana kemari.
Sibuk memoles dirinya, pencitraan.
Menjelang kontestasi Pilpres 2024.
Sementara tahunnya ini akan semakin.
Mendekat begitu ya, kinerjanya pasti akan terbengkalai.
Terbengkalai. Ini akibatnya apa nih, Mas?
Ya itu tadi.
Atau kegagalannya dicatat.
Saya sebetulnya khawatirnya begini.
Mbak Rifana, kelihatannya Pak Jokowi.
Dengan kabinet Pak Jokowi.
Ini terlalu fokus.
Ke hasil akhir tapi tidak.
Kalau tadi Mas Joko.
Mengatakan bahwa yang penting hasilnya.
Bagus gitu, kurang lebih begitulah.
Nah, ini proses yang tidak diperhatikan.
Ini juga berbahaya karena.
Di dalam prosesnya itu.
Namanya, ada berbagai hal.
Yang apakah ini prosesnya.
Prudent atau tidak, kemudian.
Sesuai dengan yang.
Dicanangkan atau tidak. Jadi kalau.
Terlalu fokus kepada hasil.
Akhir juga kurang baik menurut saya.
Jadi kalau ujian UTS atau UAS.
Di kampus tuh proses aja kan.
Dapat nilai dan itu menentukan.
Hasil akhirnya. Mudah-mudahan saja.
Apa yang saya takutkan?
Bahwa terlalu fokus ke hasil cuma.
Mengenyampingkan prosesnya ini.
Tidak terjadi karena.
Diproses, tapi kemudian
Fokus di hasil, tapi kemudian.
Menyampingkan proses yang terjadi.
Nanti kalau kemudian.
Hasilnya tidak sesuai.
Itu benerinnya akan susah lagi.
Harus dari awal lagi. Tapi kalau prosesnya.
Prudent diperhatikan, itu kita bisa.
Perbaiki prosesnya sehingga.
Hasilnya akan baik.
Kita tunggu nanti bagaimana.
Presiden Jokowi mengkonsolidasikan.
Kinerja para menterinya jelang tahun.
Politik tahun 2023 tentunya akan.
Sangat panas, apakah para menteri
Yang mau maju dalam kontestasi Pilpres 2024.

Kalau memang mau maju lebih baik mundur saja.
Supaya kemudian bisa fokus pada
Kontestasinya dan tidak membuat.
Pekerjaannya di kementerian menjadi terbengkalai begitu ya.
Kita tunggu nanti bagaimana komitmen.
Para menteri anak buahnya Pak Jokowi.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah.
Bergabung pada sore hari ini ada Mas Henry Satrio.
Pakar komunikasi politik.
Universitas Paramadina dan juga Mas.
Johannes Joko, tenaga ahli utama Kedeputian 4.
KSP. Sehat selalu Mas Joko.
Dan juga Mas Hensat.